Kita beralih ke informasi lainnya, ini ada kabar yang menarik bagi Anda penggemar Ahmad Dhani.
Tapi bukan mengenai prestasi musik, tapi gagalnya aksi demo yang akan digelar oleh Ahmad Dhani.
Menjadi salah satu trending topic yang ramai diperbincangkan netizen di tanah air.
Kata kunci Ahmad Dhani pun menjadi trending topic di sosial media Indonesia.
Awalnya Ahmad Dhani bersama sejumlah tokoh, aktivis dan organisasi masyarakat.
Berniat menggelar demo dengan tajuk.
Panggung rakyat. Digelarnya demonstrasi ini terkait dengan kasus dugaan korupsi.
Pengadaan lahan rumah sakit sumber waras.
Ini yang melibatkan Gubernur Ahok, Ratna Sarumpait yang menjadi salah satu aktivis.
Dalam demo itu mengatakan bahwa aksi ini untuk minta penjelasan mengenai status Gubernur Ahok.
Karena menurut kabar yang ia dengar, Ahok telah ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik KPK.
Apakah benar, Bu Ratna?
Namun belum sempat demo digelar, beberapa kendala pun muncul.
yang telah ditetapkan
Menghadang usaha Ahmad Dhani ini bermula dengan diamankannya ketiga mobil.
Yang rencananya akan digunakan dalam demonstrasi hingga mengalami pengusiran.
Oleh tim keamanan dari KPK.
Kendala-kendala itu muncul dengan satu alasan bahwa aksi ini akan menimbulkan.
Kemacetan lalu lintas.
Kita cuma mau demo di gedung yang isinya ada komisioner KPK.
Yang kita demo adalah komisioner KPK, bukan penyidik.
Kalau kita udah tahu semua penyidik menyatakan.
Tersangka, cuman komisioner yang belum menyatakan tersangka.
Kita sudah tahu semua penyidik menyerahkan berkas tersangka kepada komisioner.
Tahunya dari sumber yang cukup terpercaya.
Saya pendemo gitu.
Dia salah satu otaknya lagi ngaku aja.
Ya, nggak apa-apa lah.
Jadi sebenarnya yang mau disampaikan ke komisioner ini apa?
Untuk segera menjadikan Ahok tersangka.
Ya, pokoknya jangan bermain-main dengan.
Dengan Hukum.